Agar negara kita bisa tegak dari dampak global yang sedang bergejolak, agar ekonomi kita terus tumbuh, inflasi terkendali, rakyat sejahtera.
Mari kita gelorakan semangat gerakan nasional.